Festival Kaulinan Urang Lembur digelar di Kampung Adat Cireundeu, Cimahi, Minggu siang.
Selain mengenalkan kembali permainan tradisional kepada anak-anak,
Festival ini juga bertujuan melestarikan budaya yang kini tergerus modernisasi.
Tergerus zaman, permainan tradisional seperti meriam lodong, egrang, hingga wayang.
Kini langka dimainkan anak-anak.
Untuk membangkitkan kembali permainan tradisional di kalangan anak.
Festival Kaulinan Orang Lembur digelar di Kampung Adat Cirendeu, Cimahi, Minggu siang.
Pesertanya adalah siswa dari sejumlah sekolah dasar di Kota Cimahi.
Meski antusias, tampak sejumlah anak bahkan bingung saat diajak terlibat langsung.
Dalam permainan beberapa permainan tempo dulu.
Sampai terpikir kenapa bisa ya menyatukan anak yang berbeda dalam suatu acara.
Yang acara itu tuh cair, anak-anaknya seneng.
Jadilah kepikiran untuk ngadain acara festival.
Kaulinan ini karena melihat urgensinya juga bahwa festival Kaulinan ini tuh udah sedikit dikenal.
Kaulinan anak-anak sekarang tuh anak-anak udah beralih ke yang gadget itu kan.
Dari pihak Dinas Budaya Pariwisata sangat mendukung sekali dengan adanya kegiatan seperti ini. Permainan kecil atau kaulinan barudak ini bisa digunakan sebagai.
Memberikan aplaus lah bahwa ternyata kebudayaan kita tidak berarti hanya untuk di wilayah kota saja. Pelajaran
Termasuk juga di wilayah termasuk di kampung adat juga mempunyai festival seperti ini gitu. Tungkai. Di olahraga itu ada memperkuat tungkai, memperkuat.
Acara ini digagas oleh Lembaga Kajian dan Pemberdayaan Sumber Daya Manusia atau Lakpesdam Kota Cimahi.
Dengan diadakannya festival seperti ini, diharapkan memberi dampak positif bagi perkembangan komunikasi dan sosial anak.